Pasangan Gubernur dan Wakil Gubernur Nusa Tenggara Barat 2018-2023 Zulkieflimansyah dan Sitti Rohmi Djalilah menyatakan mendukung Presiden Joko Widodo dan Ma'ruf Amin pada Pilpres 2019.
Ini disampaikan keduanya setelah dilantik oleh Presiden Jokowi di Istana Negara Rabu pagi.
Meski demikian, Zulkiflimansyah menegaskan dukungan ini bersifat pribadi, bukan kapasitasnya sebagai kepala daerah.
Zulkifli mengaku sudah dekat dengan Jokowi sejak ia menjabat sebagai wali kota Solo hingga menjadi Presiden Republik Indonesia.
Namun Zulkifli memastikan tidak akan menjadi tim sukses agar masyarakat Lombok tidak terpecah.
Sikap berbeda ditunjukkan oleh Siti Rohmi yang dengan tegas menyatakan dukungan untuk Jokowi Ma'ruf.
Bahkan Siti yang juga kakak kandung Tuan Guru Bajang menyebut mengundurkan diri dari Partai Demokrat.
Dan sikap saya secara pribadi akan sangat tunduk pada keinginan dan keputusan yang ditentukan oleh organisasi Nahdlatul Wathan.
Tetapi, nah ini yang penting, sebagai gubernur.
Kami tidak punya kemewahan untuk membuat penderitaan ini terporak-porandakan oleh perbedaan politik.
Oleh karena itu, karena nanti jangan sampai saya datang sebagai salah satu tim sukses misalnya, tentu akan mencederai banyak keinginan masyarakat.
Oleh karena itu sebagai gubernur saya tidak akan masuk tim sukses mana pun ya.
Tidak lama setelah TGB mundur.
Ada hal-hal yang memang ya kita pikir kita memang saat itu harus mundur.
Hal-hal apa itu, Bu?
Ya, mungkin tidak bisa saya sampaikan di sini.
Apakah karena Pak SBY terlalu mementingkan dinasti keluarganya?
Saya tidak bisa sampaikan di sini.
Hal-hal yang memang saya rasa memang secara moral saya harus berada pada posisi ini.